Senin pagi, pelaksana tugas Wali Kota Medan Akhyar Nasution menyatakan satu lagi warganya meninggal dunia akibat terjangkit COVID-19.
Sehingga saat ini sudah dua warga Medan yang terjangkit virus corona meninggal dunia.
Pasien 02 Sumut ini sudah sepekan mendapat perawatan di salah satu rumah sakit swasta di Jalan Imam Bonjol, Medan.
Pasien ini punya riwayat perjalanan ke Jakarta karena profesinya sebagai seorang pengusaha.
Jenazah pasien 02 Sumut ini akan dimakamkan hari ini juga.
Guna mencegah bertambahnya warga yang terjangkit virus corona, pemerintah Kota Medan segera melakukan penyemprotan desinfektan di rumah dan kawasan tempat tinggal pasien 02 Sumut.
Sementara itu untuk jumlah pasien dalam pengawasan atau PDP jumlahnya tetap 48 orang.
Dengan meninggalnya pasien 02 menambah daftar orang yang positif corona di Sumut menjadi 3 orang.
Sebelumnya, gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 di Sumut.
Pada Minggu sore melaporkan ada peningkatan 31,8%
Pada orang dalam pengawasan. Jumlah ODP meningkat menjadi 496 orang dari hari sebelumnya 338 orang.
Ada yang meninggal satu orang lagi di Medan, yang hari ini akan pagi ini juga akan dikebumikan.
Kita semuanya sudah tangani, kita berharap kita putus rantainya ini untuk tidak bertambah ODP yang ada di Kota Medan ini.